Tingkat kemacetan Jakarta diklaim turun menurut versi Lembaga Pemantau Kemacetan Lalu Lintas TomTom Traffic Index tahun 2019.
Indonesia menempati peringkat 10 atau turun 3 tingkat dibanding posisi tahun sebelumnya di peringkat 7.
Hal ini pun mendapat sambutan hangat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang langsung menggugahnya di sosial media.
Capaian ini dinilai tak lepas dari berbagai kebijakan pembatasan lalu lintas yang dilakukan.
Ada peningkatan kinerja lalu lintas untuk kecepatan rata-rata sebelumnya itu di 25 km per jam.
Setelah kita lakukan perluasan ganjil genap bahkan mencapai 33 km per jam.
Demikian pula halnya dari sisi volume lalu lintas.
Namun hal tersebut dipandang skeptis oleh dosen Universitas Indonesia, Ellen Tangkudung.
Ya, tapi ganjil genap itu ternyata lebih banyak memindahkan saja.
Ya, kendaraan ke mobil orang yang naik kendaraan tertentu pada jam tertentu dipindahkan.
Memindahkan kendaraannya ke.
Lewat jalur lain.
Hasil survei tak berarti apa-apa karena komponen nilai indeks kota Jakarta tak mengalami perbaikan sama sekali.
Prestasi yang dibanggakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dapat dikatakan semu.
Atau angka yang sama dibandingkan tahun 2018 lalu.
Artinya tidak ada perubahan kemacetan.
Di Jakarta dan warga harus menghadapi hal yang sama setiap tahunnya.
Masih macet sih, tetap aja masih macet.
Kayak tadi perjalanan ke daerah Menteng ini lumayan hampir 2
Jam. Ini Bapak merasa
Motor kredit sehari berapa puluh, mobil kredit, dipaksa orang jadi kredit.
Nggak macet? Ya, kasihan deh lo.
Perbaikan peringkat kota Jakarta tak lepas dari masuknya tiga kota baru yang disurvei.
Bengaluru, Manila, dan Pane yang langsung menempati posisi di atas Indonesia.
Tanpa itu, Indonesia masih berada di peringkat yang sama.
Meski demikian, upaya pemerintah Provinsi DKI menghadirkan moda dan mengintegrasikan transportasi di Jakarta.
Diinsentif untuk pengendalian kendaraan tak bisa ditawar lagi.
Program pembatasan kendaraan pribadi harus linear dengan perbaikan layanan transportasi.
Agar mendorong pemilik kendaraan pribadi bermigrasi.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.